Banyak kalangan menyatakan langkah Ahok bakal menjadi blunder hukum dan politik bagi dirinya sendiri.
Kami akan membahasnya bersama Arief Wibowo, anggota Komisi 2 DPR RI.
Fraksi PDI Perjuangan, dan Akademisi Ilmu Politik Universitas Nasional Jakarta Ansy Lema.
Serta melalui sambungan telepon, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Hamdan Zulfa.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke Pak Arief terlebih dahulu.
Bagaimana Komisi 2 melihat ini?
Komisi 2 melihat ya sesuatu yang biasa meskipun sebenarnya cukup mengejutkan ya.
Bahkan kalau saya pribadi prihatin lah.
Ngapain juga uji materil menyangkut pengaturan pasal 70 Undang Undang Nomor 10 tahun 2016.
Yang mengatur tentang kewajiban cuti bagi setiap calon kepala daerah.
Saya kira dulu perdebatannya sangat intensif mengenai soal itu dan rumusannya kira-kira kesimpulannya begini.
Agar ada pemberlakuan atau perlakuan.
Yang sama bagi setiap calon, apakah itu incumbent maupun bukan incumbent.
Jadi dan cuti yang diambil itu kan tidak lama.
Agar pada saat masa kampanye, terutama adalah kampanye yang sifatnya rapat rapat umum itu.
Semua dalam posisi yang sama tidak menggunakan aksesnya atas kekuasaan untuk menguntungkan dirinya, terutama incumbent.
Walaupun Ahok bilang saya nggak akan kampanye, saya kerja aja nih karena banyak urusan yang harus saya kerjain nih.
Ngurusin anggaran, ngurusin.
Ya boleh boleh saja begitu, tidak digunakan pun boleh juga boleh.
Tetapi pada masa kampanye, karena ini kan pengaturannya bersifat umum dan nasional.
Bukan hanya mengatur untuk Ahok saja.
Jadi kalau beliau sekarang menggugat, menurut hemat saya ingin mendapatkan privilege.
Perlakuan yang justru diskriminatif untuk dirinya.
Dan itu tidak etis dan tidak baik.
Waktu pembahasan pasal itu rasanya publik sangat sangat menginginkan agar petahana.
Karena konteksnya ini petahana.
Petahana untuk cuti, keluar dari balai kota, keluar dari pendopo karena dikhawatirkan tidak hanya karena menggunakan fasilitas.
Tapi juga akan mempengaruhi birokrat birokrat gitu ya.
Jadi nggak masuk, nggak hitungannya menurut.
Justru keadilan, pasal 70 itu keadilan bagi semua.
Jadi kan begini, dalam setiap pilkada itu yang selalu dituduh, dinilai agak negatif dan bahkan dituduh adalah para incumbent atau petahana memanfaatkan aksesnya yang masih.
Relatif full terhadap kekuasaannya itu untuk menguntungkan dirinya.
Dalam konteks ini adalah menggunakan masa kampanye.
Nah, karena itu harus ada keadilan bagi semua calon.
Ya, termasuk di dalamnya petahana maupun non petahana.
Bagaimana caranya menyusun keadilan?
Maka pada masa kampanye itu diwajibkan cuti kepada siapa pun, termasuk petahana. Oke.
Bung Ansi, motif yang menjadi latar Ahok bisa Anda terima nggak?
Iya, kalau kita.
Mengikuti apa yang disampaikan Pak Ahok.
Pak Ahok secara eksplisit mengatakan bahwa beliau bukan ingin melakukan judicial review dalam pengertian untuk membatalkan undang undang ini.
Tetapi meminta tafsiran dari hakim Mahkamah Konstitusi terkait dengan cuti ini.
Apakah cuti ini adalah merupakan suatu kewajiban seperti yang dikatakan oleh Mas Arief?
Ataukah merupakan suatu opsi?
Nah, kalau misalnya dijawab suatu kewajiban, ya Pak Ahok harus mentaati ini.
Tetapi kalau dikatakan opsi, kemudian Pak Ahok.
Cuti sih ya.
Sama kayak di kantor juga. Kantor itu menyediakan cuti 12 hari.
Mau dipakai silakan, nggak dipakai nggak apa-apa.
Persis seperti itu. Walaupun ada sejumlah.
Itu sebenarnya arahnya ke sana sebenarnya.
Walaupun seperti yang disampaikan oleh Mas Arief tadi, undang undang ini dibuat dengan suatu realitas pertimbangan politik tertentu.
Tetapi saya ingin melanjutkan bahwa Pak Ahok mengatakan kalau seandainya ini sifatnya opsional, sebuah pilihan, Pak Ahok akan memilih tidak cuti dan bekerja.
Dan dengan demikian juga tidak berkampanye.
Nah, di masa lalu para petahana itu mereka rata rata itu tidak cuti, tetapi juga tetap berkampanye.
Nah, dengan demikian kemudian ini menjadi sangat rentan potensial terjadi abuse of power.
Nah, kita juga perlu memeriksa apa sebenarnya menjadi latar belakang setidaknya yang disampaikan oleh Pak Ahok.
Pak Ahok mengatakan bahwa masa cuti selama 4 bulan antara bulan Oktober sampai Januari.
Ini juga persis bertepatan dengan proses penyusunan anggaran.
Dan bicara soal APBD, ini adalah terkait dengan hajat hidup banyak orang.
Dan dalam kasus Jakarta, Pak Ahok setidaknya ini sedikit memiliki skeptisisme ataupun kekhawatiran.
Karena setidaknya hampir setiap tahun dalam tanda petik terjadi perang ya dalam proses penyusunan APBD antara DPRD dan juga eksekutif dan legislatif.
Nah, ini yang kemudian membuat Pak Ahok merasa.
Kalau dibolehkan untuk memilih, lebih baik beliau memilih untuk bekerja.
Nah, jadi poinnya adalah Pak Ahok ini lebih mengedepankan kepentingan rakyat untuk bekerja.
Ketimbang memilih kepentingan politik personalnya untuk melakukan kampanye.
Itu kira-kira pesan yang ingin disampaikan oleh seorang Basuki Cahayapurnama.
Ya, jadi begini, kewajiban cuti kampanye itu artinya adalah pada masa kampanye.
Semua kegiatan yang dilakukan, terutama oleh petahana, harus dimaknai kampanye.
Ya, harus dimaknai kampanye. Faktanya memang begitu.
Jadi meskipun katakanlah begini, dibolehkan tidak harus mengambil cuti kampanye.
Tetapi setiap hari berkegiatan dengan masyarakat ya, kegiatannya itu sama dengan kampanye juga.
Karena itu maka yang seperti itu harus dihentikan.
Supaya apa semuanya bisa mendapatkan perlakuan yang sama, non diskriminatif.
Kalau petahana dia punya akses terhadap banyak hal.
Ya, tidak hanya uang saja, tetapi juga terhadap kebijakan, terhadap jajaran birokrasinya dan sebagainya.
Itulah sebabnya maka untuk menghindari agar tidak terjadi juga perdebatan terhadap tafsir.
Pada saat masa kampanye di mana seseorang tidak mengambil cuti.
Tapi sesungguhnya berkegiatan memimpin birokrasi pemerintah di tingkat lokal itu.
Dia buatlah pasal itu.
Ya, maka harus dimaknai juga kecenderungannya adalah memang maknanya sebagai kampanye.
Nah, di sinilah saya kira soal keadilan.
Tidak mungkin itu Ahok tidak.
Nah, pertanyaan saya justru ketika mengajukan ini kenapa harus takut begitu kan?
Incumbent itu kan lama dia memimpin pemerintahan dan sebagainya.
Mestinya yang soal-soal gini pede aja dong.
Ya, kalau dia takut justru ini mempersoalkan sebagai satu sarana, apalagi dengan alasan APBD.
Saya kira nggak masuk akal.
Ya, 2017 pilkada dilaksanakan Februari.
Rapat-rapat untuk APBD saya kira sebelum Desember ya.
Satu masa yang.
Yang dalam posisi dia belum mengambil cuti kampanye.
Pada Januari adalah masa untuk mendekati pemungutan suara dan itu adalah masa undian.
Tapi faktualnya nih Ahok katakan secara faktual walaupun dibikin tanggal.
Eh, bulan Februari saya masih kerja sampai Oktober nih.
Jadi yang akan penganggaran yang dilakukan sekarang ya saya juga yang mengerjakan.
Jadi fair dong kalau misalnya saya tangani juga penganggaran itu.
Ya, sampai Oktober tahun
2017 kan sudah selesai pilkadanya.
Ya setelah itu kan dia boleh ngapain saja.
Anggarannya kan udah kelar.
Lah iya, kan sudah tidak ada masalah.
Yang kedua, coba dilihat lagi fenomena atau pengalaman pada tahun 2015.
Di mana semua daerah hampir di PLT kan nggak ada masalah soal penganggaran.
Jadi apa yang mau dipermasalahkan?
Kalau butuh kekurangan tentang peraturan teknis pelaksanaannya undang-undangnya.
Bisa dibuatkan perpres oleh pemerintah untuk mengatasi soal tersebut.
Jadi prinsipnya begini.
Mau diperlakukan sama atau tidak?
Kalau mau mendapatkan privilege karena kekhawatiran dan ketakutan tertentu.
Terhadap satu keadaan yang bakal dihadapi untuk tidak bisa memenangkan pertarungan politik.
Ya, saya mau menyikapi yang disampaikan Mas Arief tadi.
Kalau soal kampanye, saya kira batasan ataupun definisinya sudah jelas.
Tidak bisa juga kita menyebutkan bahwa ketika incumbent atau petahana bekerja.
Itu serta merta kampanye.
Ada definisi, kita bisa buka undang-undang.
Yang disebut kampanye itu seperti apa?
Dan yang tidak termasuk kampanye itu seperti apa?
Bahwa rentan dan potensial ya petahana melakukan abuse of power itu ya.
Semangat undang-undang ini kan sebenarnya kita tangkap membuat level of playing field.
Dalam berkontestasi atau berkompetisi ini kan menjadi adil.
Ya, setara seperti itu.
Tetapi ketika kita bicara soal Basuki Cahayapurnama atau petahana di mana pun.
Dia ini kan harus kita lihat tidak saja sebagai calon petahana.
Tetapi juga sebagai gubernur atau wakil gubernur.
Yang masih memimpin hingga 5 tahun pada akhir masa jabatannya.
Karena itu perspektifnya harus diperluas.
Tidak saja melihat fokusnya pada how to get power ya.
Bagaimana mendapatkan kekuasaan dengan cara berkompetisi secara sehat.
Berkompetisi secara fair.
Tetapi juga memiliki kepedulian untuk menjawab persoalan untuk apa power ini digunakan.
Ya, untuk kesejahteraan, untuk keadilan, dan seterusnya, dan seterusnya.
Dan kalau kita bicara seperti argumentasi yang disampaikan Pak Ahok.
Terutama terkait dengan APBD.
Saya kira publik semua paham, Mas Arief juga sangat paham bahwa.
Korupsi itu rentan sekali atau kong kali kong dalam perang anggaran itu rentan sekali.
Terjadi pada proses proses seperti ini.
Dan ini yang perlu pengawalan ekstra ketat.
Kalau misalnya semua orang berpikir seperti itu, petahana berpikir seperti itu, ya boleh saja.
Saya kira boleh saja. Ini kan ada upaya untuk.
kita setback dong
Mas Arief udah capek-capek bikin pasalnya karena mendengarkan suara publik.
Tetapi usulan Pak Ahok.
Ini kan adalah yang sifatnya opsional.
Dan kalau kita bicara undang undang ini kan juga ada perubahan.
Kalau sekarang kan cuti kampanye itu harus selama, sepanjang.
Kalau dahulu kan pada saat kampanye kemudian cuti.
Nah, tadi Mas Vito sempat menyebutkan bahwa masa jabatan beliau itu sampai 2017 bulan Oktober kalau tidak salah.
Nah, ketiadaan Pak Ahok, apalagi kita tidak ingin mendahului partai.
Katakanlah misalnya Pak Ahok kemudian misalnya berduet bersama Pak Wakilnya, Pak Jarod.
Artinya dua-dua harus cuti.
Nah, ketika mereka masuk, ini anggarannya sudah diketok palu, kan seperti itu.
Nah, wajar mereka bertanya, apakah bisa diberikan jaminan bahwa proses penganggaran, proses budgeting ketika mereka cuti.
Itu tepat sasaran sesuai dengan apa yang mereka prioritaskan.
Nah, kalau misalnya tidak, nah dalam konteks Jakarta itu banyak sekali.
Tidak tepat sasaran, anggaran siluman, dan seterusnya, dan seterusnya.
Artinya ini mungkin kekhawatiran.
Mas Arief yang juga mungkin bisa kita selami dari seorang. Sebentar.
Sebentar, kita dengarkan dulu Pak Hamdan Zulfa, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi yang sudah bergabung bersama kita.
Sayang sekali tidak bisa hadir. Pak Hamdan, selamat malam.
Baik, Pak Hamdan mengikuti apa yang menjadi wacana hari ini, termasuk juga sidang pertama gugatan atas pasal terkait dengan cuti ini dari Basuki Cahayapurnama, Pak Hamdan.
Ya, saya mengikuti secara sepintas walaupun tidak secara keseluruhan, tapi saya ikut, saya memahami lah ya, di wacana yang ada.
Lalu bagaimana tanggapan Pak Hamdan?
Begini, memang dalam praktik perkara perkara misalnya di Mahkamah Konstitusi dalam menyelesaikan sengketa hasil pemilihan umum kepala daerah dulu.
Mobilisasi aparatur negara oleh incumbent atau petahana itu banyak mengakibatkan pilkada itu harus dibatalkan dan diulang.
Memang faktanya setiap petahana pasti akan memanfaatkan posisinya untuk pemenangan pemilu.
Sejujur-jujurnya petahana pasti akan melakukan itu.
Yang secara kasat mata pada umumnya mengakibatkan suatu pilkada itu dibatalkan, mobilisasi aparat itu secara nyata dan konkret dilakukan.
Setengah memaksa aparat itu untuk mengkampanyekan atau mengkampanyekan petahana.
Tapi ada hal yang lebih halus, tidak kelihatan kampanye.
Tapi setiap saat turun, ya, walaupun tidak berkampanye dalam urusan dinas, kalau tidak dalam masa kampanye.
Tidak sesering dalam masa kampanye itu turun di berbagai wilayah untuk menyampaikan peresmian proyek.
Bagi-bagi sembako lagi ya.
Betul, peresmian proyek, bagi apa, membagikan proyek-proyek itu dan macam-macam.
Dan itu semua sangat tidak imbang dengan posisi yang bukan petahana.
Sehingga saya bisa memahami kalau DPR dan pemerintah itu memperbaiki proses pilkada itu sehingga mewajibkan petahana itu untuk cuti.
Tapi bagaimana dengan moral hazard ini yang disoal oleh Basuki Cahayapurnama yang mengatakan bahwa biar gimana juga Jakarta Oktober 2017 hingga 2 Oktober 2017 tanggung jawab saya.
Dan anggaran itu penting karena akan saya kelola juga sampai Oktober 2017. Karena itu dia memohon izin untuk tidak cuti sehingga bisa mengawal jalannya penganggaran.
Tapi nanti dijawabnya Pak Hamdan, kami akan kembali sesaat lagi dengan jawaban Anda sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Saya tadi potong jawaban dari mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Hamdan Zulfa terkait dengan bisa dipahami atau tidak motif yang diungkapkan oleh Basuki Cahayapurnama ini, Pak Hamdan.
Memang bagi seorang petahana.
Tidak turun kampanye pun.
Tidak turun kampanye pun, tidak berkampanye secara formal pun.
Kalau setiap hari dia turun untuk peresmian proyek, untuk memberikan sumbangan dari Pemda dan macam-macam, itu juga sudah kampanye yang luar biasa.
Jadi tidur pun tanpa kampanye pun bagi seorang petahana itu.
Untuk menyampaikan visi misinya dan menyampaikan laporan laporan hasil yang dia sudah lakukan itu sangat efektif.
Bahwa anggaran harus dikawal karena dia baru kelar Oktober 2017, karena itu secara dominan dia akan berurusan dengan anggaran yang tidak dibuatnya, dibuat oleh PLT-nya begitu.
Itu kan pemerintahan eksekutif itu dalam

Dengan sendirinya dengan mekanisme yang ada.
Tidak ada gubernur, ya ada wakil gubernur, PLT, tidak ada dua-duanya, ada yang harus PLT yang diangkat oleh Kemendagri.
Jadi percayalah sama kawan, begitu caranya memimpin birokrasi pemerintahan. Oke, apa pun yang
Apa pun kondisinya, resikonya harus ditanggung ya?
Karena Apa pun hasilnya kan, karena nanti rakyatlah yang akan menilai.
Apakah APBD yang dihasilkan itu rusak apa enggak. Nanti biar rakyat yang akan menilai.
Kalau rusak berarti yang PT itu nggak benar, kan begitu cara yang menilai gitu.
Oke, baik, mari kita bicara tentang opsi.
Kalau misalnya pada akhirnya MK mengatakan oke ini opsi, ini bukan kewajiban.
Roh dari undang-undang itu sebenarnya kewajiban.
Ya, jadi karena itu saya tidak menambah dan mengurangi, maksudnya seperti yang saya sampaikan tadi.
Tapi saya juga ingin mengatakan pesan ibu saya.
Kalau pakai bedak, bedakin orang itu jangan terlalu tebal, ya, jangan berlebihan lah.
Yang normal-normal saja, wajar-wajar saja.
Ahok itu juga manusia, jadi birokrasinya juga harus dia percaya.
Jangan sampai kemudian berpikiran kalau nggak ada saya pasti terjadi korupsi.
Berarti yang lainnya akan korupsi juga. Jangan begitulah ya.
Saya kira justru dia akan diuntungkan kalau pada saat dia tidak terlibat pada urusan penyusunan anggaran.
Kalau terjadi sesuatu malah lebih mudah ya daripada terlibat.
Tetapi justru pada akhirnya menimbulkan masalah.
Tapi saya tidak mau masuk pada soal itu. Prinsipnya adalah pemberlakuan asas non diskriminatif.
Agar setiap calon yang maju, ya, baik petahana maupun non petahana itu mendapatkan perlakuan yang sama atas keadaan yang sama juga.
Sama sama keadaannya katakanlah tidak memegang kekuasaan secara legal formil.
Tetapi kekuasaan.
tetapi kekuasaan mereka yang diwajibkan juga
tetapi kekuasaan mereka yang diwajibkan juga
Itu saya kira pengaruhnya masih sangat besar.
Karena sekian tahun mereka berkuasa, melakukan banyak kegiatan, mengambil kebijakan.
Dan mengenal dengan baik seluruh jajaran aparat yang diperintahnya.
Jadi saya kira sesuatu yang berlebihan kalau kemudian.
Jadi Anda bisa bilang bahwa ini sebenarnya bisa dilakukan dari jauh nih.
Tanpa harus ada di dalam.
Kan kekuasaan itu salah satu yang penting kan pengaruh. Ya.
Orang bisa saja tidak punya SK, tidak punya surat, tetapi pengaruhnya sangat kuat.
Baik, bagaimana Bung Ansi?
Ya, tadi Mas Arief katakan bahwa soal Pak Ahok ya, artinya juga tidak perlu khawatir, tidak perlu takut gitu.
Harus percaya pada jajaran birokrasi dan sistem.
Pak Hamdan yang bilang itu?
Yang dibangun. Saya kira juga.
Pak Hamdan dan juga disampaikan oleh Mas Arief.
Saya pada prinsipnya sepakat bahwa level of playing field ini dijawab oleh undang undang ini.
Tetapi saya mau menggunakan semangat yang disampaikan juga begitu.
Bahwa apa yang diupayakan oleh Pak Ahok ini.
Ini kan sebenarnya berangkat dari realitas yang dialami oleh beliau.
Ketika kita bicara kepercayaan ataupun ketidakpercayaan, ini kan muncul atas dasar alamiah.
Karena pengalaman yang dialami dari hari ke hari.
Dan ketika Pak Ahok ada saja, ya, ketika dia ada, bahwa anggaran ini rentan untuk disalahgunakan, kan begitu.
Anggaran ini rentan untuk disalahgunakan.
Rentan dilakukan salah sasaran.
Apalagi ketika Pak Ahok ini tidak ada.
Saya kira poinnya adalah bahwa semangat undang undang ini kan mau mengatakan bahwa seolah olah semua petahana pasti melakukan abuse of power.
Dan karena itu mereka harus dipaksa dalam tanda petik secara konstitusional untuk cuti.
Tetapi di sisi lain Mas Arief mengatakan bahwa lu percaya dong Ahok kepada staf lu.
Padahal sebenarnya sikap yang dibangun Pak Ahok dalam konteks membuat birokrasi di DKI Jakarta secara tertib.
Itu sama sebangun dengan spirit yang di.
Yang menjadi spirit undang-undang ini.
Bahwa sebenarnya ada ketidakpercayaan pada petahana.
Yang juga sebenarnya Pak Ahok ini ada skeptisisme terhadap birokrasi yang ada di jajaran pemerintahannya.
Saya kira Lord Acton jelas mengatakan itu.
Dan dalam konteks itu, peran leadership, peran leader dalam memimpin suatu proses penganggaran ini, setidaknya saya masuk dalam alam pikiran Pak Ahok.
Ini menjadi hal yang paling penting.
Orang Pak Ahok ada saja, itu 12 T aja itu rentan.
Apalagi beliau tidak hadir.
Pertanyaannya sekarang gini, apakah ada jaminan bahwa aparat di bawah beliau itu memiliki katakanlah fighting spirit untuk mengawal proses ini?
Tapi itu juga menjadi pertanyaan semua wilayah yang ditinggal oleh kepala daerahnya untuk maju kembali kan?
Saya kira kita tidak menutup mata bahwa banyak juga kepala daerah yang dalam tanda petik nakal.
Menggunakan kekuasaan ini untuk melakukan abuse of power.
Tetapi kan problemnya, ini kan pesannya Pak Ahok.
Itu adalah dia ingin bertanya ini pilihan ataukah kewajiban.
Mas Arief mengatakan ini kewajiban.
Nah, kalau memang hakim Mahkamah Konstitusi mengatakan ini kewajiban, sebagai warga negara Pak Ahok harus patuh.
Sebagai warga negara Pak Ahok harus patuh.
Tetapi Pak Ahok juga memiliki hak konstitusional, hak politik untuk mempertanyakan hal ini.
dan bukan mengada ada

dan bukan mengada ada kalau kita bicara undang undang pilkara kita bisa mengatakan hal ini
Kan ada konsideransinya, ada hubungannya.
Dengan undang undang pemerintah daerah, mungkin undang undang kekhususan DKI Jakarta.
Nah, di sinilah pola relasinya, bagaimana sinkronisasi ini perlu dilakukan.
Dan dalam konteks petahana seperti saya katakan tadi.
Kepedulian petahana itu bukan cuma how to get power.
Tetapi how to use power karena kekuasaannya masih sampai Oktober 2017.
Pak Hamdan, dalam konteks pasal ini apakah ada opsinya?
Atau jangan-jangan pasalnya dilanjutkan atau pasalnya dicabut?
Dalam mekanisme pengambilan keputusan di MK seperti apa?
Karena yang diminta menerjemahkan pasal kan begitu?
Biasanya kalau permohonan itu minta menerjemahkan pasal, pasalnya itu kabur.

Mm-hmm.
Tapi kalau pasalnya hanya satu makna, berarti bukan kabur.
Artinya ini dipersoalkan potensi ketidakpastian hukum yang adil.
Kalau bahasanya itu kabur menimbulkan banyak makna.
Tapi sepanjang saya membaca pasal itu sangat jelas sekali.
Bahwa cuti selama masa kampanye, bukan izin.
Cuti untuk berkampanye.
Tapi cuti selama masa kampanye.
Itu beda sekali maknanya.
Kalau cuti untuk berkampanye lain cerita.
Hanya untuk berkampanye dia melakukan cuti.
Tapi cuti selama masa kampanye, dia harus cuti selama masa kampanye.
Dia tidur pun tidak berkampanye.
Walaupun cuti itu sebenarnya bukan kewajiban kan sesungguhnya?
Kalau kita menggunakan terminologi.
Kalau dilihat pasal ini tidak ada kata kewajiban.
Tapi dalam undang-undang itu untuk wajib itu tidak harus ada kata wajibnya.
Karena undang-undang itu begitu cara penulisan undang-undang gitu.
Jadi dengan termaktub di dalam pasal tersebut kata cuti, itu dengan sendirinya harus dilaksanakan cuti.
Dengan sendirinya, karena begitu bahasa undang-undang.
Kalau taruh kata itu di over berlebihan gitu, tidak perlu.
Tidak perlu ditebalkan dengan kata wajib begitu ya.
Iya, tidak perlu.
Mau menanggapi, Bung Ansi?
Saya pada prinsipnya sepakat saja.
Ini kan hanya Pak Ahok bertanya, meminta penafsiran.
Nah, tinggal Mahkamah Konstitusi lewat hakimnya menjawab saja.
Kan seperti itu.
Kalau memang seperti yang dikatakan Pak Hamdan dan juga Mas Arief, Pak Ahok sebagai warga negara harus patuh.
Saya kira sesimpel itu.
Ini kan pertanyaan akhirnya kan masyarakat melihat.
Ini orang mau kerja kok dipaksa cuti.
Misalnya kan seperti itu.
Apakah orang kalau bekerja pada saat masa cuti petahana itu pasti melakukan abuse of power?
Silogismenya apakah selalu seperti itu?
Sama juga seperti ketika misalnya Pak Ahok tanpa kehadirannya misalnya bersama Pak Jarod nanti maju berdua.
Terus ada PLT misalnya, apakah bawahannya itu dengan serta merta melakukan abuse of power?
Sebenarnya sama aja.
Di sini konsistensi kita dalam berpikir.
Jangan kita konsisten pada satu sisi, tetapi tidak konsisten pada sisi yang lain.
Karena itu maka tidak boleh ada diskriminatif.
Bukan berarti kan begini, kalau di Jakarta birokrasi tanpa dipimpin oleh Ahok, ya birokrasi Pemprov.
Dengan tetap punya legalitas tanpa harus cuti, maka tidak akan korup.
Kalau ditinggalkan Ahok berpotensi korup.
Sementara di daerah lainnya yang korup adalah petahananya, birokrasinya tidak.
Kan tidak bisa begitu cara berpikir kita.
Ini adalah undang-undang.
Norma diberlakukan untuk semua pihak secara sama bersifat nasional.
Negara kita ini negara kesatuan, bukan negara federal.
Ya karena itu undang undangnya berlaku nasional untuk semua saja, tidak memandang itu siapa pun.
Itulah yang ingin kita atur supaya tidak ada privilege tertentu.
Kecuali kita mau atur secara khusus untuk DKI Jakarta.
Yang memang diperlukan perlakuan khusus dalam seluruh hal.
DKI sudah punya undang undang tersendiri.
Kecuali untuk urusan ini diatur melalui Undang-Undang Nomor 10.
yang diperlukan di tahun dua ribu enam belas tentang pemilihan kepala daerah tersebut
Jadi menurut hemat saya begini, cuti kampanye itu kan dilakukan apabila dia berkampanye.
Dan kemudian ini adalah bermakna original intentnya adalah wajib.
Masa kampanye juga tidak lama.
Lantas apa yang dipersoalkan?
Ini akan diberlakukan pada semua petahana karena memang positioning petahana itu berbeda dengan yang bukan petahana.
Nah, ini adalah juga aspirasi dari semua pihak pada masa lalu pada saat penyusunan undang-undang itu.
Karena posisi petahana dan non petahana yang berbeda.
Dan dengan demikian maka kemudian kecenderungan di lapangannya, di dalam praksisnya itu juga berbeda.
Petahana lebih memiliki akses, non petahana tidak.
Pak Hamdan mau menambahkan tadi saya dengar suara Pak Hamdan.
Pak Hamdan. Saya kira cukuplah apa yang disampaikan sudah jelas.
Selanjutnya soal mekanisme, soal acara barangkali.
Ini kan hari ini kan dibatalkan.
Diminta untuk memperbaiki dulu karena ada.
Ahok sebagai pribadi dan Ahok sebagai gubernur itu dicampur adukan.
Nah, pertanyaan saya, majelis memberikan ruang untuk memperbaikan 14 hari.
Jika seandainya dalam waktu dekat esok, katakan ekstrimnya begitu, atau lusa diajukan, tidak ada masalah begitu ya, Pak Hamdan?
Tidak ada masalah.
Tapi undang-undang itu memberikan ruang 14 hari.
Terserah kepada hakim MK-nya.
Tapi pada umumnya memang dalam masa 14 hari itu.
Tapi bisa juga bisa lebih cepat.
Mana yang paling sering dilakukan? Pas 14 hari atau sebelum?
Hari atau kurang.
Dalam konteks ini menurut Pak Hamdan, apakah perlu dipercepat nih Pak supaya memberikan kepastian hukum?
Saya kira perlu.
Ini kan berkaitan dengan pemilih.
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta yang sudah memasuki masanya.
Untuk menyelesaikan perdebatan dan wacana publik yang simpang siur.
Ya, sebaiknya MK memutuskannya sebelum memasuki masa kampanye itu.
Biar ada kepastian hukum.
Jadi tidak ada lagi orang ribut-ribut gitu.
Pak Hamdan, terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia malam hari.
Kapan-kapan kita dialog di studio, Pak.
Baik, terima kasih. Mas. Baik. Ya.
Bung Ansi, ini kan ini semacam ada apa, semacam ada energi baru lagi kemudian menciptakan wacana baru lagi.
Dan terus terang ini kontroversial tentu saja kan.
Ada pro kontra terus begitu.
Apakah ini dianggap tidak merugikan?
Menurut Anda merugikan nggak ini untuk citra Ahok?
Yang sekarang kan harus dieman-eman nih sebelum kemudian pemilihan di Februari.
Ini akan memberikan kontribusi positif atau negatif?
Ya, tergantung masyarakat melihat perspektifnya seperti apa.
Kalau masyarakat melihat perspektif ini strategi Ahok, padahal Ahok tidak pede.
Ya mungkin ini akan merugikan Pak Ahok.
Tetapi kalau masyarakat melihat bahwa pesannya adalah Pak Ahok ingin bekerja.
Dan kemudian ingin mengawal APBD ini.
Sehingga kemudian tepat sasaran.
Dan bicara APBD itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Dan masyarakat sadar betul baik dalam proses penyusunan APBD.
Ataupun APBN ini rentan disalahgunakan.
Dan republik ini bisa terancam karena kasus-kasus korupsi dan kolusi ini.
Ya pasti Pak Ahok akan mendapatkan poin.
Tergantung dari masyarakat dan warga Jakarta hari ini adalah mayoritas adalah pemilih yang cerdas.
Tahun 99 yang menang itu PDI Perjuangan, partainya Pak Arief kan.

Yang menang Partai Demokrat.
Yang menang adalah PDI Perjuangan lagi.
Masyarakat Jakarta ini relatif masyarakat yang sudah sangat well informed.
Segala sesuatu itu sudah transparan.
Mereka akan melihat ini kira kira yang betul betul mau bekerja dan berjuang untuk masyarakat ini seperti apa.
Nah, pilihan ada sepenuhnya pada mereka.
Baik, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Gubernur. Tapi kalau diterima implikasinya apa? Ya, saya kira ya, iya boleh kan tidak ada perbaikan ya terhadap undang-undang ini. bahwa cuti boleh,
Dan apa yang menjadi aspirasi dari semua pihak ternyata dengan jalan pikiran Mahkamah Konstitusi.
Jika saja pasal itu dibatalkan, maka memang Mahkamah Konstitusi adalah institusi yang selama ini mengambil keputusan keputusan yang sama sama kontroversial.
Yang bisa ditafsir pencipta ketidakadilan juga.
Saya terbuka saja menyangkut soal soal yang begini.
Jadi maksud saya yang kita urus ini semua manusia yang sama.
Pengaturan tentang kekuasaan itu harus berlaku sama, non diskriminatif.
Tidak ada yang malaikat.
Jadi maksud saya kalau Gubernur DKI ini anti korupsi seperti malaikat, Tuhan dan sebagainya.
Gubernur daerah lainnya adalah orang biasa yang sangat berpotensi untuk korupsi.
Saya kira kita tidak boleh begitu.
Ya. Dan maksud Pak Ahok nggak begitu juga kali. Dalam.
Loh, ini tadi kan dianggap karena betapa pentingnya mengawal APBD.
Ini soalnya bukan soal APBD.
Bisa berlaku yang sama.
Karena sebenarnya kalau kita pahami tentang kapan itu kampanye.
Dan pengertian di lapangan tentang kampanye yang sesungguhnya.
Itu semuanya dalam posisi memegang kekuasaan bisa dimaknai kampanye.
Kita ini paling sulit merumuskan yang disebut kampanye.
Kecuali dalam bentuk hal-hal yang sifatnya fisik.
Misalnya harus ada spanduk, harus ada bendera, harus ada meja kursi.
Baru kita bisa bicara tentang batasan batasan yang secara normatif teknis bisa dipertanggungjawabkan.
Tetapi dalam hal substansinya.
Tidak ada yang bisa membatasi tentang apa yang disebut kampanye.
Pada hakikatnya setiap hari kita berkampanye.
Karena itulah justru.
Kalau orang biasa mah enggak.
Karena itu orang biasa juga yang dikampanyekan kebaikan.
Tidak ada urusannya dengan kekuasaan.
Dan kita memang kewajibannya kan begitu.
Nah, karena itu maka tidak boleh ada perlakuan yang diskriminatif.
Tidak ada privilege.
Bagi mereka yang sedang memegang kekuasaan maupun yang tidak harus diperlakukan.
Sama untuk satu batas waktu tertentu saja.
Tidak selamanya kan.
Pada saat kampanye.
Bung Ansi, closing statement.
Ya, sudah jelas.
Kita tinggal menunggu saja apa yang menjadi keputusan hakim Mahkamah Konstitusi.
Apa pun yang diputuskan Pak Ahok itu harus taat.
Dan implikasinya adalah nanti kan kepada pemilu kada ini.
Tetapi poin saya adalah begini.
Pemilu kada yang bermartabat dan berintegritas itu ada beberapa pihak yang harus terlibat di dalamnya.
Salah satunya ini adalah penyelenggara.
dalam hal ini
Dalam hal ini.
Terkait dengan hal ini adalah mereka yang menjalankan fungsi kontrol dan pengawasan.
Ya, dalam proses kampanye ini.
Karena itu fungsi kontrol dan pengawasan ini oleh Bawaslu.
Ini harus semakin ketat gitu loh.
Jangan sampai ada celah-celah yang tadi disebutkan sesuatu yang rentan, sesuatu yang sifatnya potensial.
Kemudian menjadi aktual.
Nah, demokrasi ini kan sebenarnya memberikan ruang kebebasan pada satu sisi.
Tetapi disiapkan mekanisme mekanisme lain untuk mengawal proses ini.
Sehingga kemudian kebebasan ini kemudian tidak diselewengkan atau disalahgunakan.
Nah, dalam konteks ini, dalam konteks cuti atau tidak, kewajiban atau yang sifatnya opsional.
Menurut saya yang harus juga diperkuat ini adalah proses pengawasannya.
Ya, nanti ketika misalnya apa yang diperjuangkan oleh Pak Ahok ini diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Artinya kan ada banyak potensi di seluruh Indonesia dalam pilkada ini.
Petahana melakukan abuse of power.
Karena itu ini juga harus di.
Dikawal, dikawal secara lebih efektif.
Dan pengawalan ini bukan cuma ini.
Bukan cuma hanya dilakukan oleh Bawaslu.
Tetapi juga dilakukan oleh masyarakat.
Nah, bicara demokrasi ini kan juga partisipasi publik.
Masyarakat sipil juga harus terlibat dalam proses ini.
Nah, tetapi di ujung semua ini, saya kira masyarakat Jakarta hari ini melihat yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Ya, yang dilakukan oleh partai politik dan seterusnya.
Dan nanti di ujungnya mereka akan menentukan pilihan untuk menilai.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya. Kita lihat.
perkembangannya seperti apa
Masih ada 14 hari untuk kemudian mulai sidang lagi.
Kalau misalnya lebih cepat barangkali sebelum 14 hari.
Dan kemudian kita akan lihat hasilnya seperti apa.
Kami akan pantau terus.
kita akan pantau terus
Jangan-jangan dialognya akan ada seri 2, seri 3, seri 4.